Pada saat kejadian langsung lari ke jalan besar.
Dengan menuju ke arah yang tidak kita ketahui.
Ada di rumah tersebut.
sekian kita akan menangkap
Ana jenenge sekolah.
yang dihajarkan ke sasaran
Oleh penyidik PPATK.
Siap. Jadi hanya karena sakit hati.
Licin gitu.
Melaksanakan ujian.
di rantau dunia
Pada saat.
Itu bukan.
Kita lanjutkan dengan
Gue mek ketar kono. Ayo Mi.
Aku
ashore yang dipilih yang ketahui

Motif.
Motifnya bahwa si korban dengan inisial MAR bahwa yang bersangkutan pada saat tanggal 23 September.
Seharusnya sudah memberikan tugas akhir yang menjadi kewajiban atau tanggung jawab si korban.
Untuk menyelesaikan tugas sekolah.
Namun di deadline tanggal tersebut tidak bisa mengumpulkan.
Karena pada saat hari Senin, pada saat kejadian itu sudah dilaksanakan UTS.
Karena itu hari terakhir untuk para siswa bisa melakukan kegiatan UTS.
Sehingga dengan tidak dapatnya menyelesaikan tugas sekolah, korban ditegur oleh
Mendapat teguran oleh salah satu guru dan sebagai korban tidak diperkenan untuk mengikuti UTS.
Sehingga pada hari Senin, korban kembali lagi ke sekolah untuk mendapatkan kepastian ya.
Ke pelaku untuk mendapatkan kepastian untuk melaksanakan ujian.
Namun tidak bisa.
Sehingga pelaku pulang ke rumah dengan mengambil alat sabit yang tersimpan di rumah.
Dan dibawa ke sekolah dengan cara disimpan di pinggangnya.
Setelah masuk ruang kelas langsung melakukan penganiayaan atau pembacokan terhadap korban.